Pemerintah tetap memberlakukan batas tarif atas dan bawah taksi online.
Aturan hasil revisi akan berlaku pada 1 November mendatang.
Bagaimana tanggapan pengguna maupun juga pengemudi?
Kami telah bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Sudah ada Artabima langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Dan kita tahu mengingat Bandung sering terjadi unjuk rasa terkait taksi online.
Anda mungkin berdiskusi dengan taksi online, pengemudi taksi online.
Dan juga tentunya pengguna taksi online.
Atau jangan-jangan Anda juga salah satu yang menggunakan taksi online.
Bagaimana tanggapan kedua belah pihak terkait implementasi yang akan dimulai pada 1 November mendatang?
Ya, memang sudah ada sosialisasi ya dari Pemprov Jabar melalui Dishub.
Dan juga stakeholder terkait dengan mengundang organda maupun organisasi.
Yang mewadahi pengemudi taksi berbasis aplikasi pada Sabtu kemarin.
Ada berapa respon yang dimunculkan dari beberapa.
dari beberapa pihak ini
Tentunya respon yang ditanggapi juga masih bersifat kondusif.
Nantinya demo-demo yang sebelumnya sudah dilakukan.
Ketika sosialisasi tersebut ada situasi kondusif yang sudah mulai diciptakan.
Saya juga sudah berdiskusi dengan.
Artinya berdiskusi dengan Posko Jabar yang mewadahi dari transportasi berbasis online ini.
Bahwa sebenarnya revisi yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Merupakan reaksi cepat yang sudah dilakukan dan ada apresiasi juga yang harus diberikan kepada pemerintah.
Yaitu bahwa memang penetapan tarif dasar bawah dan tarif dasar atas.
Memang sudah lama diinginkan oleh para pengemudi.
Ini juga mengangkut kesejahteraan mereka ataupun nantinya dalam konteks besarnya adalah.
Membentengi dari salah satu pihak yang nantinya akan memonopoli pasar dari transportasi.
Baik konvensional maupun juga berbasis aplikasi.
Dan sementara di Organa tetap respon dari mereka meskipun ada beberapa revisi yang dimunculkan.
Ada beberapa revisi yang harus dilakukan.
Menuju nanti implementasinya pada tanggal 1 November.
Organda ataupun penyedia jasa aplikasi taksi konvensional juga harus menekankan bahwa.
Taksi online harus berupa ada syarat sertifikat seperti KIR ataupun izin trayek, Hera.
Ya baik, Arta, tadi ya kita sepakat bahwa memang kesejahteraan itu menjadi satu hal bagi pengemudi.
Tapi bagaimana dengan konsumen?
Mengingat kalau ada batas atas, batas bawah itu akan juga mendorong harga semakin tinggi.
Apakah konsumen setuju jika taksi online hanya berbeda tipis harganya dengan taksi konvensional, utamanya di Bandung?
Ya, pada dasarnya ada dua karakteristik masyarakat.
Ada masyarakat yang menggunakan taksi konvensional, ada masyarakat yang suka menggunakan taksi berbasis aplikasi.
Dari yang sudah dilakukan, masyarakat memang cenderung memilih taksi berbasis aplikasi karena kecenderungannya mudah, nyaman.
Dan harga yang ditawarkan lebih jauh berbeda dengan apa yang diberikan oleh taksi konvensional.
Ini yang menjadi dasar ada keterberatan pihak masyarakat kepada taksi online.
Namun masyarakat cukup jeli untuk melihat bahwa apa yang diberikan oleh taksi aplikasi online ini ada harga-harga yang mungkin masih bersifat promo.
Masyarakat juga akan takut ketika nanti salah satu pihak, kita sebut saja misalkan taksi konvensional nanti akan mati atau sulit bernafas dalam transportasi.
Akan takut jika taksi berbasis aplikasi ini akan monopoli pasar yang tidak mau tidak mau masyarakat akan menerima harga yang sudah ditentukan oleh penyedia jasa aplikasi.
Nah, revisi ini adalah revisi yang menurut masyarakat juga baik.
Artinya ada penentuan tarif dasar dan tarif atas.
Sehingga nanti masyarakat tidak akan dipermainkan jika nanti penyedia jasa aplikasi ini nakal dalam menentukan harga, Hera.
Arta, tadi itu terkait harga. Kemudian kita bergeser ke tadi informasi Anda adalah mengenai kewajiban-kewajiban.
Kewajiban lain yang terkandung dalam revisi tersebut.
Salah satunya KIR dan lain sebagainya.
Apakah pengemudi taksi online bersedia diperlakukan sama seperti taksi konvensional?
Mengingat basis ataupun juga instrumen operasional mereka berbeda antara kedua pihak ini.
Satu online, satunya adalah konvensional.
Baik Hera, memang masih ada perdebatan alot baik dari internal sesama pengemudi taksi yang tergabung dalam wadah di posko atau
Bar ini.
Mengenai masalah yang satu adalah mengenai harus menggunakan SIM umum untuk agar bisa terdaftar dalam aplikasi online.
Yang kedua adalah perizinan kir dan trayek lain-lain.
Ini juga nantinya akan dirembukan, tentunya harus ada rekomendasi terlebih dahulu dengan sesama anggotanya jika nantinya memang harus diperlakukan.
Nah, ini adalah salah satu yang kesulitan dari pengemudi online ini untuk harus mengikuti hal.
Pertama adalah sulitnya untuk mendapatkan izin.
Sementara mereka sekarang sudah melakukan itu tanpa harus ikut trayek.
Dan ini juga menjadi salah satu pertimbangan bagi mereka, Hera.
Baik, Arta Bima, produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Bandung, Jawa Barat.